Sampaikan dari TPN Ganjar Mahfud berkaitan dengan tema pasca makam putusan MK dan juga.
Netralitas aparat negara di 2024 nanti. Apa yang mau disampaikan, Cak? Baik, Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ikrar, Mas Tama, moderator yang kesempatan kali ini, terima kasih.
Atas waktunya. Saya diminta berbicara tentang putusan MK dan netralitas aparatur sipil negara.
Pertama, yang perlu dipahami bahwa putusan MK sudah diketok ya. Problem terbesarnya, perdebatannya sudah.
Dalil-dalil apa pun, maka suka tidak suka apa yang dikatakan Pak Mahfud itu karena sudah diputus.
Maka boleh tidak boleh kita juga harus melaksanakannya. Tapi di satu sisi kita harus.
Melihat bahwa putusan ini memang di media sosial, di masyarakat masih banyak riak-riak yang saya.
Kira putusan kita anggap bagian dari putusan yang bias dengan kepentingan, bukan karena.
Keinginan untuk memutus suatu policy kebijakan. Legal policy yang seharusnya tidak dimiliki oleh.
MK, tapi MK juga sudah memutuskan untuk itu. Tapi bagi kami bahwa apa pun menjadi keputusan ini.
Prosedur lanjutannya harus dilakukan. Banyak pakar hukum juga mengatakan bahwa tidak serta-merta.
Begitu harus diberlakukan karena masih ada undang-undang, apakah harus di KPU atau PKPU harus.
Ke DPR dan sebagainya. Mekanisme-mekanisme.
Akan langsung mengeksekusi.
Tanpa harus melalui prosedur.
Ke DPR karena kalau menunggu.
DPR dengan waktu yang last minute.
Gak mungkin juga.
Dipaksakan begitu dan kemungkinan.
Cacat hukumnya ini masih.
Sangat besar. Jadi logikanya.
Kalau misalnya ini langsung diundangkan.
Di putusan itu langsung dirubah.
Dan harus pakai undang-undang apa.
Atau pakai peraturan apa pun yang.
Sudah dilakukan pasti kemunculan.
Debatable tentang hukumnya akan lebih panjang.
Ini bukan soal.
Tapi ini soal hukum yang.
Seharusnya menjadi tonggak.
Terbesar di dalam proses.
Negara ini. Jadi oleh.
Sebab itu maka.
Dalam proses ini kami berharap.
Bahwa prosedur hukum, mekanisme hukum.
Itu harus benar-benar dilakukan.
Sebagaimana mekanisme hukum.
Dan peraturannya. Sehingga.
Nanti permainan ini.
Kami di TPN misalnya mengungkit.
Masalah itu dianggap karena.
Mau menyerang. Padahal kami.
Ingin memastikan bahwa prosedur hukum.
Itu harus dilakukan dan ditaati gitu.
Sampai semua alibi.
Tentang hukum karena berbeda, karena.
Bukan kelompoknya, itu dianggap.
Calon, tapi kami kan ingin menegaskan.
Bahwa ini ada prosedur hukum yang seharusnya.
Menjadi harus diikuti.
Dan mekanismenya itu juga.
Diikuti. Jangan karena.
Persoalan ini apalagi.
Ini cawapresnya seperti yang di.
Diisukan selama ini.
Menabrak semua mekanisme.
Hukum, terus mau jadi apa bangsa kita?
Menjadi satu tantangan ke depan.
Kita tunggu aja apakah mau pakai apa.
Penyelenggara pemilu di dalam putusan.
MK itu atau.
Hanya pakai surat keterangan.
Bahwa ini sudah secara otomatis.
Dia berlaku tanpa ada.
Ada diundangkan misalnya di PKPU.
Atau keputusan apa?
Yang menjadi induk.
Rujukan penyelenggara pemilu untuk.
Bisa mengamini itu. Itu masih.
Menjadi perdebatan dan.
Kami melihatnya bahwa.
Semoga penyelenggara pemilu.
Masyarakat pada umumnya.
Juga harus terus.
Menyuarakan hal-hal yang kemungkinan besar.
Hukum kita itu sendiri.
Ini yang saya kira menjadi.
Satu tuntutan terbesar.
Siapa pun calon kita gitu kira-kira.
Tapi hukum juga harus menjadi.
Pedoman kita di dalam.
Yang kita hadapi ini. Bukan karena.
Apa ini sudah diputus?
Dilabrak karena putusan itu.
Karena turunannya kan masih banyak.
Begitu kan Mas Tama, gitu kan?
Turunan yang lain masih banyak yang.
Saya kira harus dipedomani.
Tidak hanya karena rebusan terus.
Gitu-gitu kan menjadi perdebatan. Itu yang seharusnya.
Pedoman hukumnya ada.
Pedoman teknisnya juga ada.
Sehingga kita tidak proses.
Demokrasinya tidak lagi.
Mempersoalkan persoalan yang.
Debat-debat yang menurut saya tidak.
Mencerdaskan lagi, hanya menjadi.
Karena kita pendukung Ganjar Mahfud.
Terus dianggap misalnya.
Oh, karena sakit hati dan sebagainya. Padahal.
Kami ingin menjelaskan bahwa mekanisme hukum.
Aturan-aturan main harus.
Diperjelas sehingga permainan ini.
Gitu kira-kira. Yang kedua.
Tentang netralitas. Memang.
Undang-undangnya saya kira sudah selesai ya.
Baik undang-undang ASN, undang-undang.
Pemilu itu sudah banyak melarang untuk itu.
Tapi pada teknisnya saya kira.
Komponennya sekarang sudah ada.
Menjadi bagian misalnya.
Boleh tidak boleh pasti akan disangkut pautkan.
Bagaimana moral dan etik.
Menjaga jarak yang sama tanpa.
Menjadi bagian dari proses konstelasi itu.
Karena di undang-undangnya juga sudah.
Melarang untuk itu. Dan.
Kecurigaan itu kalau rentetan.
Rentetan seperti ini pasti ada.
Saya berharap bahwa netralitas.
Konstelasi demokrasi yang perlu kita jaga.
Dan ini menjadi
Pemilu yang menjadi harapan kita semua.
Untuk melakukan proses.
Pembangunan bangsa ke depan.
Dan ini menjadi satu-satunya cara kita.
Rakyat Indonesia memilih pemimpin.
Yang siap untuk.
Melanjutkan menyongsong Indonesia.
Dan itu menjadi satu.
Rakyat hanya termakan oleh isu.
Tidak melihat masa depan yang.
Menjadi satu catatan bagi kami.
Dan Ganjar Mahfud menurut
Kami menjadi satu bagian yang
Siap untuk melanjutkan.
Sekaligus memperbaiki bangsa ini menjadi.
Besar untuk membangun bangsa kita.
Ke depan dengan pengalaman track record.
Yang dia miliki.
Itu menjadi satu catatan bagi kami.
Saya kira itu pengantarnya. Semoga.
Nanti bisa banyak diskusi dengan.